Kok telurnya dibuang-buang sih, Mbak?
Telurnya sakit kali.
Sakit gimana maksudnya flu burung?
Gila kali bunuh kita.
Sorry, Pak, tadi aku bilang sakit telurnya habis.
Nggak mau dibikin mata sapi.
Kalau lo nggak bisa bikin ceplok telur,
Jangan lu salahin telur gua.
Pelanggan gue jadi bubar.
Nasi goreng aku lapar nih.
Tristan, dengerin Papa baik-baik ya.
Opi itu sama Rangga itu memang ada kakak.
Walaupun bukan kandung.
Tapi mereka berdua itu satu susuan.
Papa yang bener.
Papa itu tahu betul keluarga mereka.
Jadi kamu sekarang kejar cinta kamu.
Udah nggak usah pakai tapi-tapi, udah kejar sana.
Apa benar Opi sama Rangga itu satu susuan?
Benar apa enggak, Papa nggak peduli.
Itu yang penting.
Aduh, lapar banget nih.
Dari siang belum makan.
Cuma punya uang 1.000 lagi.
Beli makan.
Kayaknya.
Aku.

mau beli makan

mau beli makan

I know what to do.
Tuh lapar pengen.
Pak, nasi goreng. Cukup nggak Rp1.000 buat beli nasi goreng?
Neng, duit segitu mah ke laut aja.
Ya udah deh, aku sebenarnya pengen kerja di sini.
Kalau mau diupain sepiring nasi goreng, boleh deh. Bantuin, kebetulan kecap abang habis.
Yaudah, yaudah, aku mau kerja di sini terus dibayar satu piring nasi goreng, oke?
Kak, Karangga makan ya, Opi suapin.
Aduh, nggak usah, Pi.
Kakak nggak lapar.
Kak, makan ya dikit aja.
Gitu dong. Jadinya kan Karangga bisa cepat sembuh.
Sekali lagi ya, Kak.
Udah, Pi. Aku udah kenyang.
Sekali lagi aja, Opi suapin.
Enggak, Pi. Kakak serius deh. Aku udah kenyang banget.
Kak, gimana Karangga mau cepet sembuh coba kalau Karangga nggak mau makan?
Aduh, ya belepotan.
Lu tuh emang bener-bener jahat sama gue, Pi.
Ternyata selama ini lu tuh gak pernah sayang sama gue sedikit pun.
Yang ada di hati lu itu cuman Karangga, Karangga, Karangga.
Karangga itu kan pacaran sama Laura.
Siapa lagi? Ini apa sih?
Kayaknya bawang deh.
Kan pedes.
Terus ini apa, kecap bukannya?
Ya, kok kecap warnanya putih sih?
Mbak, lama banget sih nasi gorengnya.
aduh aduh gimana sih mbak bikin nasi gorengnya bisa apa enggak sih
Sorry, habis masaknya antusias.
Tenang, tenang, tenang. Ini piring pertama datang.
Telurnya mana, Mbak?
Termata sapi aja biar cepet.
Ini namanya bukan mata sapi.
Kuning-kuningnya udah kecil.
Kok telurnya dibuang-buang sih, Mbak?
Telurnya sakit kali.
Sakit gimana maksudnya flu burung?
Sorry, Pak, tadi aku bilang sakit telurnya habis, nggak mau dibikin mata sapi.
Kalau lo nggak bisa bikin ceplok telur, jangan lo salahin telur gua. Pelanggan gua jadi bubar. Pergi lo, pergi.
Nasi goreng aku lapar nih.
Nasi goreng, nasi goreng, nasi goreng pale lo. Pergi lo, pergi.
Hari ini puasa.
Tapi nggak apa-apa deh.

Ra, lu bisa ke rumah gua nggak? Ada yang mau gua omongin sama lu.
What? Sekarang? Ini kan udah malam.
Ra, please, Ra. Ntar biar supir gue yang nganterin lu pulang. Pokoknya lu ke sini ya.
Jadi kamu putus juga sama Rangga?
Iya, ini semua gara-gara Opi, tahu nggak?
Iya, aku tuh gak tahan sama Opi, tau gak sih?
Mentang-mentang dia adiknya Rangga, dia tuh seenaknya deketin Rangga.
Nggak ada yang boleh deket sama Rangga selain dia.
Ya, aku juga sebenarnya kecewa banget sih sama dia.
Aku udah beneran sayang sama dia.
Tapi ternyata dia tuh cuman bohong.
Dia tuh bohong sama aku, dia nggak pernah sayang sama aku.
Kayaknya kita emang kumpulan orang yang udah jadi korban cinta.
Ya, bisa dibilang begitu.
Apalagi tadi aku juga lihat mereka berdua tuh mesra-mesraan.
Mereka nggak boleh mesra-mesraan. Aku nggak terima, aku nggak rela.
Kita nggak boleh kalah.
Kita harus lebih hebat dari mereka.
Mendingan kita pura-pura pacaran aja.
Mah, itu maksudnya apa sih mereka berdua peluk-pelukan gitu?
Iya sih, Pa.
Aduh, jangan-jangan mereka pacaran lagi.